Inilah detik-detik ledakan di SPBU Desa Teluk Kijing 3.
Kecamatan Lais Musi, Banyuasin, Sumatera Selatan.
Yang terekam kamera pengawas.
Api menyambar tiba-tiba dari kabin belakang sebuah minibus.
Yang sedang mengisi bahan bakar dan menimbulkan ledakan.
Peristiwa ini terjadi pada Selasa malam 9 Februari lalu.
Akibatnya seorang petugas SPBU Irfan Soni 22 tahun.
Serta dua penumpang mobil, yakni Alif 14 tahun.
Dan Adit 13 tahun mengalami luka bakar.
Dan langsung dilarikan ke rumah sakit.
Sementara api berhasil dipadamkan 20 menit kemudian.
Oleh petugas SPBU dengan menggunakan 3 unit alat pemadam.
Hingga kini penyebab kebakaran masih dalam penyelidikan aparat.
Namun diduga api.
Timbul dari radiasi telepon genggam.
Yang sedang digunakan pengemudi mobil saat mengisi bahan bakar.
Saat ini bangkai mobil telah diamankan untuk kepentingan penyelidikan.